Masih selanjutnya, Saudara Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan
Anggaran bantuan sosial 2024 melonjak tajam ketimbang tahun sebelumnya.
Dari semula 9,6 triliun rupiah naik menjadi 22,5 triliun rupiah.
Dalam rapat kerja dengan Komisi 11 DPR Selasa siang,
Menteri Keuangan menyebut anggaran bantuan sosial 2024 melonjak 135,1%.
Dari semula 9,6 triliun rupiah menjadi 22,5 triliun rupiah.
Rinciannya 12,8 triliun rupiah ke Kementerian Sosial untuk penyaluran bantuan.
Kepada 10 juta keluarga penerima manfaat dalam program Keluarga Harapan.
Dan kartu sembako untuk 18,7 juta keluarga.
Anggaran juga disebar ke Kemendikbud untuk program Kartu Indonesia Pintar.